Pemerintah memutuskan melarang perusahaan pertambangan batubara untuk melakukan ekspor mulai 1 hingga 31 Januari 2022.
Dalam paparan kinerja APBN 2021 pada Senin di Jakarta, Sedikit press conference kita.
Menteri Keuangan Sri Mulyani menjelaskan kebijakan larangan ekspor batubara tersebut diputuskan untuk menjaga keberlanjutan pasokan listrik nasional.
Pemerintah mempunyai dua pilihan, yaitu listrik Republik Indonesia mati atau melanjutkan ekspor batubara.
Pemerintah memilih untuk menetapkan kebijakan yang berdampak seminimal mungkin terhadap masyarakat.
Yaitu mengutamakan kewajiban pasokan batubara untuk pasar dalam negeri atau domestic market obligation untuk pembangkit listrik.
Dan menghentikan sementara ekspor bahan tambang tersebut.
Tujuannya pertama untuk sustainabilitas dari pasokan listrik kita.
Karena pilihan yang sangat sulit dari perekonomian kan, apakah listrik di Indonesia mati?
Kan kayak gitu.
Kalau listriknya di Indonesia mati dan dia tetap ekspor, ya di Indonesia sendiri akhirnya pemulihannya terancam.
Kan kayak gitu.
Jadi ini pilihan-pilihan policy inilah yang selalu akan dicoba oleh pemerintah dijaga secara hati-hati.
Pasti ada pengorbanannya.